Menjelang masa mudik Lebaran, Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat dan Kepolisian Resor Tasikmalaya menggelar uji kelayakan angkutan Lebaran.
Hasilnya 30 angkutan umum di Terminal Singaparna, Tasikmalaya tak layak jalan sehingga terpaksa dikandangkan.
Petugas gabungan dari Dinas Perhubungan Kabupaten Tasikmalaya dan Provinsi Jawa Barat bersama Polres Tasikmalaya menggelar pemeriksaan serta uji kelayakan angkutan Lebaran Jumat pagi.
Petugas memeriksa puluhan angkutan umum di Terminal Singaparna 4 hari menjelang masa mudik.
Selain memeriksa kelengkapan surat jalan, petugas menguji kelayakan kendaraan, mulai wiper, lampu, rem, klakson, ban hingga rem tangan.
Pemeriksaan kali ini menyasar bus antar kota, antar provinsi, dan minibus antar kota dalam provinsi.
Hasilnya, petugas mendapati 30 angkutan tak layak jalan karena menggunakan ban vulkanisasi, tanpa klakson dan tanpa rem tangan, sehingga kendaraan terpaksa dikandangkan. Temuannya.
Ya, terima kasih. Ini dalam Rancek ini kita rutin tiap tahun, apalagi kita menjelang hari besar Idul Fitri.
Kita diadakan ramcek maupun tes urin. Bagi.
ada berapa kira kira yang sudah sampai dikandangkan

Selain itu, karena keterbatasan kendaraan, bus pariwisata digunakan sebagai angkutan umum untuk melayani pemudik.
Namun pengelola bus mengklaim sudah mendapat izin dari petugas Dinas Perhubungan dan Terminal.
Fungsi dari bus pariwisata adalah bus pariwisata.
Bus reguler adalah reguler.
Tapi yang pasti fungsinya adalah sama-sama melakukan pelayanan kepada angkutan penumpang umum.
Tapi yang pasti bahwa angkutan reguler itu masuk ke terminal dan pengawasannya sama seperti itu.
Pengawasan dari tingkat kelaikan jalan yang kita periksanya juga adalah sama.
Tidak berbeda, baik reguler maupun.
Aktivitas reguler kebetulan lagi servis perbaikan semuanya di garasi.
Jadi untuk pelayanan publik, untuk pelayanan pada para penumpang, saya diperbantukan mobil pariwisata.
Dengan sangat terpaksa.
Untuk sementara waktu sebuah hubungan mobil yang aslinya punya tem, yang asli sehari-hari berjalan, masih dalam perbaikan.
Jadi garasi di Pulau Tasik, makanya itu yang ada cuma satu, itu yang pariwisata diperbantukan.
Oke, siap. Tapi ini
Sudah diizinkan, Pak? Udah konfirmasi. Kita udah konfirmasi sama pihak dinas terkait dari kepolisian, dari Dishub.
Jadi untuk ini dari pelayanan, cuma pelayanan aja.
Bus jurusan mana, Kang? Sukabumi. Sukabumi Tasik. Itu trayeknya sudah habis, masih ke terminal, kenapa?
Lagi proses di pajak.
Masih proses ya.
Tapi sekarang nggak bisa jalan berarti? Lagi.
Upaya pemeriksaan dan uji kelayakan angkutan Lebaran diapresiasi oleh penumpang tujuan luar provinsi.
Mereka mengaku lebih nyaman berkendara jika mengetahui angkutan yang digunakan layak jalan.
Ini buat penumpang gimana, Pak?
Ya, merasa lebih nyamanan, Pak.
Nyaman ya.
Safety di perjalanan gitu ya.
Bapak berharap mau Lebaran ini terus ya Pak seperti ini ya.
Iya, cukup puas.
Ya, semuanya mobil yang nggak layak, mobil nggak.
Lalu banyak terjadi kecelakaan kan Pak, gitu, tidak layaknya mobil.
Penumpang mah susah ya Bang ngebedain yang layak apa yang enggak.
Karena bagus semua mobil, kan nggak ketahuan dalamnya, Pak.
Semua angkutan umum ini belum ditempel.
Stiker angkutan Lebaran karena masih dalam proses pemeriksaan.
Jika dinyatakan lengkap dan layak jalan, stiker akan ditempel pada kendaraan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.